Dia itu benci banget sama Vino. Terus, lu mau gue bawa dia ke situ?
Kan darah daging mereka. Terus tanggung jawab lu sebagai ibu? Kalau Vino disia-siakan gimana? Nambah dosa dong.
Gimana nasib Vino?
Gue akan bantu.
Tapi lu tahu kan, gak ada yang gratis di dunia ini. Maksud Mbak, saya harus bayar? Aduh, lu tuh bego banget ya. Ini tuh bukan masalah uang. Gue akan ngebujuk Diandra.
Supaya dia nggak laporin lo ke polisi. Tapi dengan syarat lo
Semua perintah gue. Heh, malah bengong lagi. Mau nggak? Iya mau. Saya janji, Mbak, saya akan berusaha untuk
Kemauan Mbak Alia. Sebentar ya, Pak. Ya. Ada apa? Tante, Alia cuma mau kasih tahu kalau Diandra masuk rumah
Sakit. Kok bisa? Sakit apa? Ya, sekarang sih dia
Kok. Teman Mama masuk.
Ini gimana ceritanya? Ini semua gara-gara Mita. Mita. Jadi dia nyelonong aja.
kamu benar benar tak tahu diri
Sekarang, ntar Alia ceritain semuanya di sini.
Ada kabar apa-apa.
Alia udah ngabarin belum, Bi? Belum. Udah ya, Mas. Aku harus cari Mita ke mana ya? Apa aku tunggu di rumah aja kali ya? Siapa tahu nanti
Kita balik ke rumah. Ke mana sih tuh cewek?
Saja. Dia mau kabur.
Ke mana aja, pasti bakal gue temuin. Lo tuh gak bakal lepas dari gue. Gila. Gue gak bisa konsentrasi.
Kerja gini ya. Gue benar-benar baru bisa tenang kalau gue udah dapet rekaman.
Kamu tuh.
Mendingan kita lihat kondisinya Diandra.
Kamu dengar ya, sampai terjadi apa.
Apa-apa sama dia. Awas kamu. Sekarang kamu ikut ke dalam, kamu lihat kondisi.
Kenapa jadi begini?
Kamu lihat. Lihat apa yang
Kamu lakukan terhadap anak.
Saya. Puas kamu sekarang. Puas! Permisi. Maaf. Siapa di sini pihak keluarga dari pasien Diandra? Saya ibunya. Kenapa, Dok? Begini, Bu. Tekanan
Darah anak ibu terus menurun. Maksud dokter? Kondisinya cukup kritis.

Selamatkan anak saya, dokter. Ya, insya Allah, Bu. Kami akan
Berusaha sekuat tenaga untuk menyelamatkan anak ibu.
Kan, Dok? Hei! Kamu yang sudah menyebabkan
Ini semua. Sadar nggak kamu? Hah? Tapi Tante, saya cuma... Cuma apa? Nggak mau ngaku. Kenyataan yang berbicara.
Kamu benar-benar nggak tahu diri. Sekarang kamu pergi. Pergi kamu. Pergi. Pergi! Aduh, Alia. Alia, Tante nggak bisa menyelesaikan ini sendiri. Tante butuh bantuan Milo.
Iya, Tante, tapi gimana sama Mita, Tante? Kamu pastikan kalau perempuan
Pulang juga ya, Bu. Iya, tapi.
Jangan sakit lagi ya. Kan masalah Juli kita udah serahin sama polisi. Ibu yakin, insya Allah Juli akan bisa cepat ketemu. Insya Allah, Bu. Hidup adalah Kayaknya ini cewek harus diamanin.
Ke apartemen gue deh. Kalau tipe cewek kayak gini cuma diusir pulang kampung sih nggak bakal denger. Susah sih keras.

Bapak sampaikan ke Ibu soal rencana pulang kampung kita, Bu.
Bapak nggak bakal bisa hidup tenang tinggal di Ciamis.
Kalau belum jelas nasib anak kita di sini, Bu.
Jadi, Bapak berencana mau jual harta kita di desa?
Kita pindah ke sini, Bu.
Maksud Bapak mau pindah ke Jakarta?
Bapak serius, Bu.
Bapak berdosa sekali kepada Juli, Bu.
Papa.
bapak gak bisa ter surprise bapak
Bayangkan.
Seorang anak gadis hidup sendiri di tengah kota seperti ini, Bu.
Bapak sayang sekali sama Juli, Bu.
Ibu bisa ikut merasakan, Pak.
Makanya kita harus usaha terus buat menemukan Juli, ya Pak.
Insya Allah, Allah akan.

Bapak akan terus mencarinya, Bu.
Sampai kaki Bapak nggak bisa jalan lagi.
Ibu akan selalu menemani Bapak.
Ke mana pun Bapak pergi mencari Juli.